Pesohor Raffi Ahmad menjadi salah satu orang yang masuk dalam kelompok penerima vaksin perdana pada Rabu kemarin.
Raffi Ahmad masuk dalam sesi pertama bersama Presiden Jokowi yang divaksin perdana.
Di mana ia ditunjuk sebagai perwakilan kaum milenial.
Tak bertahan lama, Raffi rupanya tak kuasa menolak undangan pesta.
Hanya berselang beberapa jam saja,
Unggahan Anya Geraldine dan akun Instagram Raffi sendiri mengungkap keberadaan Raffi di sebuah pesta.
Dalam acara itu, Raffi bersama teman-teman artisnya nampak tak mengenakan masker dan tidak menjaga jarak saat berfoto.
Foto-foto Raffi Ahmad tanpa menerapkan protokol kesehatan pun viral di media sosial.
Beragam reaksi atas unggahan ini pun muncul.
Tak sedikit yang menyebut Raffi menyia-nyiakan kesempatan yang diberikan oleh negara sebagai penerima vaksin COVID-19.
Di istana, termasuk Dr. Reisa Broto Asmoro.
Juru bicara pemerintah bidang vaksinasi COVID-19 ini mengingatkan masyarakat termasuk Raffi Ahmad.
Agar tetap melaksanakan protokol kesehatan meski telah mendapatkan vaksinasi COVID-19.
Penyanyi Sherina Munaf menyampaikan teguran kepada Raffi Ahmad.
Sherina menilai Raffi dipilih mengikuti vaksin perdana karena memiliki banyak penggemar maupun pengikut di media sosial.
Sehingga menurutnya, sebagai figur publik dengan penggemar berjumlah banyak,
Raffi seharusnya memberi contoh yang baik.
Komika Ernest Prakasa bahkan bereaksi lebih lantang lagi.
Ia menanggapi tindakan Raffi sebagai sikap yang tidak menghargai keistimewaan yang diperolehnya untuk mendapat vaksin pertama.
Dikutip dari Detikcom, Kepala Sekretariat Presiden Heru Budi Hartono mengaku akan menasihati Raffi.
Tindakan Raffi ini juga jauh dari imbauan Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Doni Monardo beberapa hari lalu.
Inilah yang harus dipahami oleh kita.
Semua bangsa Indonesia bahwa vaksin harus paralel dengan kedisiplinan.
Vaksin harus paralel dengan kepatuhan.
Dan kepatuhan serta disiplin ini tidak cukup hanya untuk diri sendiri.
Tetapi harus dikembangkan dan ditularkan kepada seluruh orang yang ada di sekitar kita.
Tindakan Raffi Ahmad ini ibarat tamparan bagi negara yang dianggap.
Sia-sia memilih figur publik untuk mengajak masyarakat mendukung vaksinasi COVID-19.
Sekaligus menjaga protokol kesehatan dalam upaya menekan laju sebaran virus corona di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kami mendapat informasi Raffi Ahmad telah meminta maaf kepada Presiden Jokowi.
Setelah foto dirinya yang menghadiri pesta tanpa masker beredar di media sosial.
Ia pun kembali mengimbau semua pihak.
Untuk tetap menjaga protokol kesehatan yaitu 3M, memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.